Saya akan menjelaskan terkait undangan dari Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Extremist Organization yang akan dilaksanakan tanggal 23 dan 24 Oktober 2017 di Washington DC.
Undangan itu dikirim oleh Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Jenderal Joseph Dunford Jr. yang merupakan sahabat sekaligus senior Panglima TNI.
Berdasarkan undangan resmi.
Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat tersebut.
Maka Panglima TNI membalas surat tersebut dan mengkonfirmasi kehadirannya.
Sebagai bagian dari penghargaan dan hormat kepada pihak yang mengundang.
Panglima TNI beserta istri dan delegasi telah mengurus visa.
Dan segala keperluan administrasi lainnya.
Untuk persiapan.
Hari Sabtu tanggal 21 Oktober.
Panglima TNI siap berangkat ke Amerika Serikat.
Dengan menggunakan maskapai penerbangan Emirates.
Pukul 17.50 waktu Indonesia Barat.
Namun beberapa saat sebelum keberangkatan.
Ada pemberitahuan dari maskapai penerbangan.
Bahwa Panglima TNI beserta
Istri tidak boleh memasuki wilayah AS.
Atas peristiwa ini, Panglima TNI telah lapor kepada Presiden Republik Indonesia.
Melalui ajudan, lapor kepada Menteri Luar Negeri.
Dan Menteri Menko Polhukam.
Serta berkirim surat kepada Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Pihak TNI masih menunggu penjelasan.
Atas insiden ini,
Mengingat kepergian ke Amerika.
Dan atas hubungan baik kedua negara.
Serta hubungan baik antara.
Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Dan Panglima TNI.
Dengan demikian, Panglima TNI beserta istri dan delegasi memutuskan.
Tidak akan menghadiri undangan Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat.
Sampai ada penjelasan resmi dari pihak Amerika.
Demikian penjelasan terkait dari undangan dari Pangab Amerika Serikat.
Mungkin ada yang perlu ditanyakan.
Sampai hari ini belum ada balasan maupun penjelasan dari Amerika Serikat.
Belum, belum ada.
Disampaikan melalui maskapai penerbangan.
Kita lagi minta penjelasan.
Sebabnya itu apa?
Lewat maskapai saja, bukan pemerintahan resmi, Pak ya?
Yang melarang adalah dari US.
Pak, apakah ada agenda lain, Panglima, selain Chief Defense itu, Pak?
Bagaimana, Pak? Kenapa? Ini Panglima dan beserta keluarga.
Sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi sesaat sebelum berangkat ada pemberitahuan dari pihak maskapai penerbangan.
Pak, benar nggak, Pak? Kalau Panglima
Apakah itu sudah saat akan check in?
Atau bagaimana Pak informasi detailnya, Pak?
Sudah akan check in.
Sesaat sebelum berangkat.
Jadi Panglima TNI beserta ibu, beserta delegasi itu sudah berada di bandara.
Pak, boleh minta kronologi detailnya nggak, Pak?
Delegasi itu ya hanya Panglima, kemudian istri, Aster, Asintel, kemudian Pak Ban dari Sintel.
Ajudan aja nggak bawa.
Jadi sesuai petunjuk Bapak Presiden untuk delegasi sekecil mungkin ya, dalam setiap kunjungan keluar.
Pak Menhan nggak ikut, Pak? Tidak.

Pertemuan panglima-panglima saja, tidak ada agenda lain.
Pak, itu ada suratnya resmi nggak, Pak? Ya.
Angkatan bersenjata se-Asia Pasifik, ada sekitar 70 Panglima Angkatan Bersenjata.
Pak, menyampaikannya tadi itu lewat lisan atau ada surat dari maskapai itu, Pak?
Hari ini Panglima akan ke Amerika Serikat itu tidak benar ya, Pak? Panglima TNI dan Pak AS. Kan tadi bersahabat, berarti ada hubungan personal. Panglima TNI sudah berkirim surat kepada Panglima Angkatan Bersenjata Amerika.
Hubungan pribadi antara Panglima TNI.
Dengan Panglima Angkatan Bersenjata Amerika Serikat itu sangat baik.
Belum, belum ada penjelasan.
Apakah ini pertama kalinya Panglima kita berangkat ke Amerika dan ditolak pertama kalinya, Pak? Atau
Panglima TNI sudah beberapa kali ke Amerika, terakhir bulan Februari 2016, dan tidak ada masalah.
Pak, kekuatan hukumnya bagaimana, Pak? Ini kan lisan, Pak, penyampaiannya, Pak. Kita sedang mencari.
Menunggu penjelasan dari pemerintah Amerika.
Sampai hari ini belum ada, Pak, ya?
Kunjungan resmi Panglima TNI. Undangan atas undangan Pangab Amerika juga.
Jadi informasi hari ini Panglima akan ke Amerika.
Serikat itu tidak benar ya, Pak? Informasinya.
Kabarnya sudah bisa berangkat ke Amerika Serikat, Pak. Benar nggak, Pak? Ya, masalah Kenapa? Kabarnya sudah bisa berangkat.
Jadi begini ya.
Jenderal Gatot Nurmantyo itu diundang ke sana atas nama Panglima TNI.
Jadi beliau adalah utusan dari pemerintah Republik Indonesia.
Jadi pemberangkatan ke sana tentunya atas perintah dari Presiden.
Kalau langsung berangkat, tahu-tahu di sana.
Apa namanya, tidak boleh, bahkan ditangkap, itu bagaimana?
Gara-gara masalah internal Amerika Serikat.
Emang Amerika Serikat nggak kasih tahu ke sini masalah internal seperti apa?
Belum ada penjelasan, ya, belum ada penjelasan.
Oke?
Oke.
bisa berangkat aja
Visa yang digunakan. Visa keberangkatan. Visa keberangkatannya sebagai apa?
Jadi yang jelas ya, pengurusan visa dan persyaratan administrasi yang lain.
Semuanya sudah diurus, siap berangkat dan tidak ada masalah.
Ya, tidak ada masalah.
Makanya kita semuanya nunggu penjelasan dari pihak Amerika Serikat.
Oke ya. Apakah sebelumnya ini ada kasus serupa, Pak?
Sebelum tahun ini apakah ada kasus serupa, ada panglima?
Baru kali ini Pak ya, sepanjang sejarah.
Ya. Oke ya.
Pak, soal KPK yang akan mendapat red notice dari otoritas Amerika Serikat, Pak.
Soal Panglima Gatot dapat red notice dari pihak Amerika Serikat, Pak, otoritas Amerika Serikat. Emang red notice?
Jadi kita lagi nunggu penjelasan.
Belum, belum ada.

Setelah kemarin itu tidak ada komunikasi antara Panglima TNI.
Gatot dengan pihak dari Amerika tidak.
Belum, tidak ada, belum.
Berarti hanya dari Kemenlu dan yang lainnya itu dari lembaga-lembaga itu saja, tidak ada komunikasi secara personal gitu, Pak?
Kita langsung begitu ada pemberitahuan, kita langsung menyampaikan surat ke Pangab Amerika Serikat.
Apakah ini ada kaitannya dengan kerjasama Indonesia dengan Turki dalam pembelian tank, lalu karena Amerika melarang warga negara Turki untuk masuk, kita jadi kena imbasnya? Kita belum tahu, ya. Nanti.
lalu karena amerika melarang warga negara tersebut masuk sudah jadi dengan komunikasi antara panglima tni

pak soal komunikasi gimana pak dokumen tergantung terlibat tni dalam pembangunan kemampuan di maklumah

Agendanya udah jelas ya. Oke ya. Terima kasih.
Ya.
oke ya terima kasih
terima kasih pak
Demikian keterangan dari Kapus Pen TNI.
Mayor Jenderal Wuryanto yang menegaskan bahwa betul memang ada penolakan dari Amerika Serikat untuk kedatangan Jenderal Gatot Nurmantyo.
Dan untuk sementara Gatot Nurmantyo tidak akan datang ke acara di Amerika Serikat karena masih menunggu klarifikasi dari pihak Amerika Serikat karena sudah mengirim nota diplomatik antar pemerintah Indonesia dengan pemerintah Amerika Serikat.
Dan memang Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo yang diundang ke Amerika Serikat ini sebelumnya mendadak ditolak oleh otoritas negeri Paman Sam itu.
Penolakan disampaikan saat Gatot sudah berada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Sabtu siang 21 Oktober.
Seperti dikutip dari detik.com, pesawat Emirates yang sedianya membawa Gatot dijadwalkan bertolak pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Yang digelar 23 hingga 24 Oktober 2017 di Washington DC.
Kemlu langsung bergerak setelah mendengar kabar Gatot ditolak masuk Amerika Serikat.
Kemlu juga langsung meminta klarifikasi ke Kedutaan Besar Amerika Serikat dengan mengirimkan nota diplomatik untuk meminta penjelasan Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dijadwalkan bertemu dengan Wakil Duta Besar Amerika Serikat untuk menjelaskan kejadian ini pada Senin 23 Oktober.